Nikon dan lain-lain itu sudah menggunakan teknologi watermark.
Dari Denanyar, tentunya itu satu hal yang menurut saya challenge atau peluang yang lebih besar.
Yang saat ini menggunakan kurang lebih milik kita itu 79 rumah pompa.
Hasil keputusan Dewan Juri.
Jadi saya mau mengundang baik pendengar maupun juga Ayura.
Sampai sejauh ini tidak ada transparan dari pihak kepolisian untuk mengungkap kasus ini.
Oleh karena itu, kita harus menjaga ini dengan menerapkan protokol kesehatan.